Dan untuk mendukung mobilitas masyarakat saat Asian Games 2018 digelar,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menggratiskan bus Transjakarta setiap akhir pekan.
Selama gelaran Asian Games, PT Transjakarta akan menggratiskan ongkos bagi para penumpang di tiap akhir pekan.
Penggratisan ongkos ini untuk semua rute.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga menyatakan kebijakan ini untuk mendukung warga yang hendak menonton pertandingan saat Asian Games berlangsung.
Anies pun berharap warga Jakarta dapat memanfaatkan fasilitas ini dan turut memeriahkan setiap laga. Bagi warga bisa mendatangi kegiatan Asian Games dengan menggunakan Transjakarta. Di hari Sabtu dan Minggu, Transjakarta digratiskan dari semua rute. Kita menyiapkan 1.750 bis Transjakarta dan 350 bis khusus dipakai untuk para atlet. Jadi para warga Jakarta yang ingin menyaksikan
Saksikan, silahkan menggunakan fasilitas yang disiapkan lewat Transjakarta.